Kita ke informasi selanjutnya ini terkait review dari arus mudik dan juga arus balik Lebaran 2018 yang dinyatakan berjalan aman dan juga selamat.
Masa arus mudik dan arus balik Lebaran 2018 telah berakhir.
Dinas Perhubungan Jawa Barat menilai masa arus mudik pun terlaksana lebih lancar dibanding tahun sebelumnya.
Seperti di kawasan Cileunyi, perempatan Cibesi, dan Nagreg.
Lancarnya arus mudik dan arus balik tahun 2018 ini didukung persiapan yang lebih matang pada fasilitas jalan dan armada kendaraan.
Selain itu, jumlah kecelakaan pun menurun drastis.
Jika pada 2017 terdapat 96 jumlah kecelakaan, pada 2018 hanya muncul 24 jumlah kecelakaan.
Penurunan tersebut juga berbanding lurus dengan penurunan jumlah korban meninggal dunia.
Dari sebelumnya 62 orang tewas, kini pada 2018 hanya 13 orang.
Baiknya kondisi fasilitas jalan dan ketatnya pengecekan kondisi kendaraan pun menjadi faktor turunnya jumlah kecelakaan yang terjadi.
Fasilitas lalu lintas angkutan jalan kita sudah siapkan sebelum arus mudik dan arus balik ini.
Nah, kemudian juga untuk angkutan.
Terutama kita inten melakukan baik itu di terminal maupun di pool dan dilakukan di jalan raya untuk pengecekan kendaraan.
Sehingga memastikan layanan kita mengedepankan keselamatan.
Sehingga tidak boleh melayani perjalanan untuk itu.
Kelancaran arus mudik dan penurunan jumlah kecelakaan juga disebabkan oleh peralihan penggunaan moda transportasi.
Pemudik yang sebelumnya menggunakan kendaraan roda 2 kini beralih ke kendaraan roda 4 dan angkutan umum.
Selain itu, perlu juga adanya penambahan tempat beristirahat bagi para pemudik agar tak kelelahan dan mengantuk saat melakukan perjalanan.
Maka Polri menyarankan kepada kementerian terkait, yaitu penambahan rest.
Area dan perluasan rest area khususnya di Tol Cipali.
Karena dari evaluasi kemacetan di Cipali akibat semuanya ingin berhenti di Cipali.
Walaupun tahun ini angka kecelakaan turun drastis, namun evaluasi terus dilakukan agar tahun depan arus mudik dan arus balik berjalan lebih baik lagi.
Rizka Rizlia, Bandung.